Yang kami hormati Menteri Pekerjaan Umum.
Bahan baku lateks untuk aspal karet dibeli dari hasil kebun karet rakyat dengan lahan seluas 300 ribu hektar.
Yang melibatkan 83 ribu lebih petani karet di Musi Banyuasin.
Program ini sekaligus meningkatkan perekonomian rakyat dengan mengangkat harga karet.
Selain itu, program ini diklaim sebagai kontribusi nyata dalam memulihkan ekonomi nasional di masa pandemi. Yang kita hormati, Om Swastiastu, Namo anggota DPRD yang hadir.
Alur distribusi karet rakyat atau latex menjadi aspal karet bermula latex dari kebun rakyat.
Dikirim ke unit pengolahan lateks pekat yang kemudian diolah di pabrik karet pravulkanisasi.
Dari proses pravulkanisasi, kemudian aspal dan latex dimasukkan blending tank.
Aspal karet selanjutnya dikirim ke aspal mixing plant dan siap digelar pada lokasi proyek jalan.
Kalau misalnya kita membangun misalnya jalan itu sepanjang 1 km.
Ya paling bisa dibangun itu hanya 800-900 meter dengan biaya ataupun harga yang sama menggunakan aspal karet.
Tapi keuntungannya adalah umurnya lebih panjang.
Petaninya mendapat keuntungan sampai puluhan miliar.
Kalau di setiap ton kita gunakan tadi ratusan ton untuk membangun jalan aspal karet.
Ada sinergitas antara pemerintah pusat, provinsi.
Juga dengan kabupaten kota yang lain agar menggunakan ini.
Karena ini lebih cenderung berorientasi kepada peningkatan ekonomi para petani kita.
Dalam satu hari, instalasi pengolahan aspal karet berbasis lateks terpravulkanisasi di Kota Sekayu bisa memproduksi 15 ton per hari.
Yang membutuhkan 1 ton 50 kg latex pekat.
Kerjasama pabrik aspal karet ini.
Melibatkan pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin, Puslit Karet Bogor, dan PT Jaya Trade Indonesia yang memproduksi aspal.